ICW menemukan ada anggaran belanja pemerintah pusat sebesar 90,45 miliar rupiah.
Untuk aktivitas digital yang melibatkan influencer antara 2017 sampai 2019.
Lalu mengapa pemerintah melibatkan influencer dan sebenarnya seberapa efektif ya sistem ini?
Kita sudah terhubung dengan Rian Nugroho yang merupakan Akademisi Kebijakan Publik Universitas Indonesia.
Selamat sore, Pak Rian.
Selamat sore, semoga sehat semuanya.
Sehat, semoga kita semua sehat ya Pak Rian ya.
Pak Rian, kita bicara soal dana miliaran rupiah yang dikeluarkan untuk sosialisasi program pemerintah.
Sebenarnya alasan utamanya kenapa sih Pak?
Menurut Bapak, pemerintah ini melibatkan influencer untuk sosialisasi kebijakan.
Padahal kalau kita lihat setiap lembaga yang ada ini kan punya humas ya masing-masing.
Baik, jadi yang pertama ini kan masalah mendayagunakan teknologi yang ada.
Dan ini bagus.
Tetapi saya juga setuju dengan teman teman ICW bahwa harus dievaluasi efektivitasnya.
Tapi pertama-tama harus jelas tujuannya apa.
Contohnya di Kementerian Pariwisata yang saya ketahui, itu dananya itu digunakan bukan untuk influencer.
Pada waktu yang sebelumnya loh ya, zamannya sebelum ini.
Jadi pada waktu era Menteri Arief Yahya, itu anggaran digitalnya digunakan.
Terutama untuk promosi marketing melalui Google.
Satu lagi kalau nggak salah dengan Tencent kalau nggak salah.
Dan itu pun pengadaannya transparan.
Melibatkan kalau nggak salah juga ada BPK juga, ada KPK juga kalau nggak salah.
Pengadaannya jadi harganya begitu murahnya karena itu dipergunakan untuk mempengaruhi yang namanya wisatawan dari China.
Terutama untuk datang ke Indonesia.
Sehingga kita lihat target pariwisata kita menjadi cukup meningkat.
Nah, jadi tergantung tujuannya apa?
Dengan demikian perlu, saya kira teman-teman C perlu di-endorse agar semua lembaga yang menggunakan dana untuk digital itu dicek.
Dan pemerintah harus transparan.
Apakah itu untuk influencers?
Apakah untuk dia marketing?
Kalau influencer untuk apa?
Kalau influencer untuk tujuannya misalnya untuk membuat kementeriannya jadi populer, itu salah.
Karena pemerintah nggak perlu populer dan nggak boleh populer.
Pemerintah bekerja harusnya.
Kedua, kalau untuk mensosialisasikan program program pemerintah tidak boleh pakai influencer.
Betul tadi Anda sampaikan.
Ada humasnya, dan kemudian ada komunikasi melalui media massa yang itu kita bilang mainstream.
Nah, influencer itu biasanya digunakan untuk hal-hal yang sifatnya itu adalah rekayasa publik tapi yang sifatnya positif.
Sehingga apabila produk influencer atau prosesnya berupa rekayasa publik tetapi tidak positif, maka itu boleh diperkarakan.
Baik secara hukum maupun kebijakan publik.
Karena itu berarti tidak sesuai dengan bukan hanya etika, tapi kewajaran menggunakan anggaran APBN. Begitu, Mbak.
Oke, tadi Anda sempat menyinggung juga bahwa sebenarnya biasanya bisa menggunakan lembaga humas atau divisi humas ya dari tiap-tiap lembaga yang ada.
Kemudian juga bisa biasanya menggunakan media.
Nah, kalau menurut pengamatan Anda, apa kemudian yang menyebabkan adanya kebijakan untuk kemudian pemerintah menggunakan influencer untuk sosialisasi program?
Apakah karena memang maraknya media sosial atau kepercayaan terhadap media atau terhadap humas dari lembaga tersebut dinilai rendah atau seperti apa, Pak?
Sebenarnya kalau mau jujur itu ada tiga alasan.
Alasan pertama adalah pemerintah nggak percaya diri.
Kedua, ya mungkin nggak punya cara lain.
Nggak terpikir cara yang lain.
Yang ketiga adalah ikut-ikutan tren.
Jadi apabila pemerintah menggunakan media sosial, ingat ya, berbeda antara media sosial, media digital dengan influencer.
Influencer adalah orang-orang di luar sistem yang dibayar untuk mengkampen sesuatu yang sering kali itu.
Apa ya, belum dapat dinilai keefektivitasnya.
Sehingga menurut hemat saya, pemerintah menggunakan influencers itu harus sudah tujuan apa dan harus ada budget yang jelas.
Karena begini, sekarang itu di dalam dunia digital, influencer itu nilai unlimited loh itu.
Nah, dengan demikian, apakah LKPP, Lembaga Pengadaan Barang dan Jasa, bisa mengukur itu?
Dan influencer itu tidak ada scoring.

Sehingga apabila LKPP itu membuka judgement itu, maka LKPP salah.
Maka menurut hemat saya, pertama-tama pemerintah harus tetap menggunakan media digital.
Contohnya menggunakan Google, kemudian menggunakan namanya Twitter, menggunakan namanya Facebook.
Tapi yang bekerja bukan influencer, tapi government.
Yang kedua, influencer itu bekerja tidak dengan cari duit dari pemerintah.
Menurut saya itu influencer yang malas itu.
Malah bisa KKN dengan menterinya atau kepala lembaganya.
Kenapa? Karena temennya bisa, oh pakai saya dong gitu.
Influencer adalah orang yang mendapatkan uang dari Google, YouTube, dan seterusnya karena dia mempunyai viewer yang banyak.
Jadi profesional influencer itu tidak boleh mengakses uang APBN.
Dia itu uang rakyat.
Jadi kalau influencer yang itu mengakses uang APBN, menurut hemat saya influencer yang tidak profesional karena etika publiknya itu gak keluar.
Dia hanya nggak beda dengan orang yang cari duit yang lainnya.
Oke, berarti kalau menurut Pak Rian dengan adanya influencer ini justru berpotensi untuk kemudian bisa menjadi peluang KKN baru ya Pak ya?
Ada ruang itu meskipun tidak mudah dibuktikan ya, tapi ini masalah etika loh ya.
Jadi di dalam ilmu kebijakan publik, memang salah satu yang paling belakang diajarkan adalah etika.
Nah, untuk itu saya sarankan setiap policy makers, Bapak Menteri, Bu Menteri, kepala lembaga-lembagaan, kemudian bupati, wali kota, gubernur, tolong menurut saya jangan gunakan influencers.
Kenapa? By professionals, by professions, mereka tuh mendapatkan uang dari mereka punya.
apabila mereka itu dibayar mereka itu dibayar
Apabila mereka itu dibayar.
Kan mereka dibayar oleh swasta.
Tapi uang rakyat APBN itu tidak etis digunakan untuk itu.
Maka saya mendukung ICW.
Nah, terkecuali untuk pekerjaan-pekerjaan yang di pariwisata yang saya tahu itu adalah, kecuali nggak tahu ini era menteri yang baru ini menggunakan influencer ini.
Kalau yang lama nggak influencer, tapi lebih digunakan untuk yang namanya iklan digital.
Karena iklan digital itu bisa menyerang quote unquote ya.
Jadi katakanlah saya membuka sebuah gambar surfing.
Maka besoknya saya digerojok oleh gambar surfing di Bali atau di Plengkung, Banyuwangi, dan seterusnya.
Itu baru namanya menggunakan media sosial untuk marketing.
Dan itu sesuai dengan misinya dan visinya kementerian, itu baru boleh.
Tapi influencer ya barangkali kalau hanya untuk appetizer ya yang nilainya beberapa puluh juta bolehlah.
Tapi harus ada plafon maksimumnya.
Dan menurut saya sih, kalau saya menjadi influencer, maka nomor satu.
Kalau saya mau profesional.
Tidak boleh ngambil duitnya rakyat.
Kenapa? Itu duit susah itu. Itu duit itu yang lain.
Jadi influencer harus menjual program-program pemerintah secara free.
Makanya saya juga tidak setuju dengan yang namanya ruang guru macam-macam.
Karena Ruangguru tuh harusnya dapat duit dari yang namanya popularitas.
Dan semua yang diberikan itu harusnya for free.
Karena itulah basisnya dunia digital.
Bagi yang mereka keluar dari basis itu berpotensi masuk dalam ruang yang namanya korupsi kebijakan.
Jadi dia ikut mengatur supaya kebijakannya mendukung dia punya proyek.
Di dalam ilmu public policy namanya adalah vendor driven policy.
Pak Rian, kita membahas soal dana yang cukup besar ini ya.
Miliar rupiah untuk aktivitas digital yang melibatkan influencer.
Bicara soal efektivitas dari tadi pernyataan yang sudah Pak Rian sampaikan.
Seberapa efektif kemudian dana ini?
Untuk sosialisasi program oleh para influencer menurut pandangan Bapak?
Pada saat ini tidak ada satupun cara mengukur efektivitas influencer.
Kenapa? Yang namanya influencer pun bisa di-create jumlah hit number-nya.
Dulu pernah ada terus kebongkar lagi, sekarang masih bisa.
Jadi dengan demikian, influencer itu bisa efektif, bisa tidak, tapi tidak ada parameternya.
Menurut hemat saya, tidaklah etis membayar sesuatu yang
Ada parameternya, termasuk parameter efektivitasnya.
Jadi kalau tanya, apakah influencer efektif? Bisa enggak, bisa ya.
Makanya kalau dalam kondisi seperti ini saya katakan tidak.
Kenapa? Yang namanya anggaran pemerintah, APBN harus pasti efektivitasnya.
Contoh, Pak Jokowi membangun jalan tol kan di mana-mana, itu jelas efektivitasnya.
Pak Jokowi membangun subway, jelas efektivitasnya.
Itu namanya dapat dipertanggungjawabkan.
Tetapi apabila pakai influencer, nggak jelas. Kenapa?
Di dalam dunia digital semuanya itu tak terukur.
Dan itu sampai sekarang belum ada kepastian.
Hanya ada satu organisasi bisa mengukur, namanya Google.
Tapi Google pun sudah ukur untuk namanya efektivitas marketing.
Bukan efektivitas untuk influence.
oke tapi ini saya mengutip pernyataan di sebuah media begitu ya yang disampaikan oleh tenaga ahli utama di kantor staff presiden

Media begitu ya yang disampaikan oleh tenaga ahli utama di kantor staf presiden menyatakan.
Memang salah satunya harapannya influencer ini bisa lebih dekat begitu dengan akar rumput yang ada.
Oleh karena itu memang menggunakan kemudian influencer untuk sosialisasi program-program.
Tanggapan Bapak terhadap hal itu?
Nomor satu, yang namanya influencer itu harus membantu pemerintah.
Saya juga influencer. Saya juga membantu program pemerintah lewat saya punya Facebook, sosmed saya.
Tapi saya tidak boleh meminta uang pemerintah. Kenapa?
Influencer adalah bagian dari rakyat yang dekat dengan akar rumput.
Dan dia itu memang kalau mau cari duit bukan dari pemerintah.
Saya selalu mengatakan prinsipnya adalah secara profesional.
Yang namanya influencer mendapatkan uang bukan dari anggaran pemerintah.
Apabila sebuah pemerintahan, saya nggak sebut siapa lah.
Apabila suatu pemerintahan dia memanfaatkan.
Apalagi mengutamakan influencer untuk eksekusi kebijakannya.
Itu berarti sebuah pemerintahan yang fed up.
Ada yang namanya komunikasi kebijakan kok.
Dan itu ada ilmunya.
Dan itu efektif sekali.
Pengalaman saya membantu beberapa menteri efektif kok gitu.
Bahkan sering kali nggak perlu yang namanya harus populer.
Yang jadi masalah sekarang adalah.
Kita punya banyak pejabat.
Sukanya populer.
Berteman dengan para influencer.
Membantu vote nanti.
Tapi yang pada intinya adalah.
Kalau dikatakan perlu tenaga ahli, betul.
Influencer dekat dengan yang namanya itu akar rumput.
Tapi yang saya selalu mengingatkan.
Jangan mencari uang di APBN.
Karena influencer itu memang dapat uangnya bukan dari situ.
Dari popularitas dia.
Dan dia dibayar oleh jaringan yang menggunakan populasi dia itu.
Itu prinsipnya, Pak.
Terima kasih banyak.
Atas perbincangan ini.
Yang merupakan akademisi kebijakan publik Universitas Indonesia.
Terima kasih banyak, Pak.
Atas waktunya sudah berbincang bersama dengan CNN Indonesia Connected.